Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Connected. Polemik pernyataan Ketua MPR.
Zulkifli Hasan terkait keberadaan fraksi di gedung Dewan yang seakan tidak mempermasalahkan LGBT.
Kalangan anggota Dewan membantah tidak ada pembahasan undang-undang LGBT di DPR.
Bahkan sekarang di DPR ini lagi rame soal LGBT.
Dulu di kampung saya orang selingkuh itu aib.
Sekarang ini minta diakui oleh negara.
Lagi, coba bayangkan. Dan nggak.

Di DPR keputusan.
Kemarin ada undang-undang.
Inilah pernyataan Ketua MPR yang juga menjabat sebagai Ketua Umum PAN,
Yang menimbulkan keributan di kalangan anggota dewan dan masyarakat beberapa hari belakangan.
Pernyataan ini dilontarkan Zulkifli Hasan saat mensosialisasikan empat pilar kebangsaan.
Di hadapan ratusan peserta, Tanwir Aisyah.
Di.
Kampus Universitas Muhammadiyah Surabaya.
Sabtu 20 Januari lalu.
Serta kedutaan-kedutaan besar. Polemik yang mempertanyakan
Apakah benar ada fraksi yang setuju dengan LGBT? Negara sahabat untuk Indonesia sesuai dengan aspirasi yang berkembang pada rapat paripurna.
Tanggapan datang dari Ketua DPR Bambang Soesatyo.
Yang mengatakan tidak ada pembahasan undang-undang LGBT di DPR.
Saya udah baca notulennya sampai tadi malam saya telepon.
Saya minta dibacakan.
Nggak ada yang satu fraksi pun yang bicara atau menyetujui.
Semangatnya justru pemberian atau perluasan pemidanaan terhadap perilaku itu.
Mungkin salah informasi aja. Perwakilan.
Setali tiga uang, Badan Legislatif Dewan Perwakilan Rakyat menegaskan.
Pembahasan terkait LGBT baru memasuki tahap pembahasan ranah norma LGBT.
Dalam KUHP yang mengatur ranah privat, yaitu perzinahan di luar nikah.
Perbuatan cabul sesama jenis dan kumpul kebo.
Di samping itu juga dibutuhkan kehati-hatian dalam penyusunan undang-undang.
Yang membahas isu sensitif seperti LGBT.
Terhadap rancangan undang-undang yang terkait dengan LGBT.
Memang pernah ada lembaga swadaya masyarakat yang menyampaikan aspirasi kepada dewan.
Mengusulkan agar segera dibentuk sebuah undang-undang yang melindungi hak-hak.
Daripada para kaum LGBT ini.
DPR untuk menerima sebuah rancangan undang-undang untuk diundangkan ini kan tidak semudah itu.
DPR mewacanakan untuk memperluas tafsir tentang LGBT dalam revisi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Di dalam KUHP, hubungan sesama jenis dapat dipidana selama 5 tahun apabila orang dewasa melakukan.
Hubungan sesama jenis terhadap anak di bawah umur.
Panja revisi KUHP mengusulkan memperluas pemidanaan hubungan seksual sesama jenis ke segala usia.
Pidana sendiri akan diperberat menjadi 9 tahun penjara.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia. Pembahasan rancangan
Perluasan pasal zina dan LGBT di DPR sudah mencapai setengah lebih dari total sekitar 700 pasal. Sementara itu Ketua Komnas HAM menegaskan perlu juga dilakukan kajian dengan mendengarkan aspirasi serta masukan dari masyarakat. Perluasan pemidanaan terhadap perilaku LGBT atau perilaku homoseksual dan lesbian.
Tidak hanya kepada hubungan tertutup, tapi mempertontonkan saja kemesraan di depan publik antara sesama jenis itu bisa dipidana.
Itu harapan kami.
dpr mengundang undang kemasyarakat
Melakukan kajian dengan mendengarkan semua masukan masyarakat.
Tapi harus diingat tadi disampaikan seperti disampaikan Pak Ketua.
Hak asasi manusia di Indonesia itu pasti sesuai dengan konstitusi kita.
Itu merujuk, mempertimbangkan moral bangsa, nilai-nilai agama dan budaya.
Jadi itu kan satu dasar yang sudah.
Bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon Yandri Susanto, Ketua DPP PAN sekaligus Sekretaris Fraksi PAN di Gedung DPR.
Bang Yandri, selamat malam.
Selamat malam, Bang Yandri.
Oke, kita masih akan terus coba menghubungi Bang Yandri.
Bang Yandri, selamat malam.
Mendengar suara saya jelas?
Halo Bang Yandri, dengan Tiffany dari CNN Connected.
Oke, Bang Yandri.
Jadi gimana sih Bang sebenarnya duduk perkara dari LGBT ini sendiri di gedung Dewan?
Apa yang kemudian kemarin hari Sabtu kemarin ini kenapa Bang Zul akhirnya mengeluarkan statement pernyataan?
Kok kayaknya seolah-olah nih LGBT.
Dilegalkan di lingkungan dewan?
Ya, jadi pertama yang jelas PAN berkomitmen untuk tidak dengan LGBT ya.
Nah, oleh karena itu, ketika ada pemberitaan salah satu media yang menyebut hanya 4 partai yang menolak LGBT.
Di situ tidak dimasukkan Partai Amanat Nasional, tentu Bang Jul sebagai tanggung jawab sebagai ketua umum.
Dan memang selama ini di mana-mana beliau menyampaikan bahwa PAN menolak LGBT.
Maka Bang Jul sampaikan tidak, bukan 4 tetapi 5 sama PAN.
Nah, persoalan partai lain sikapnya bagaimana tentu ya silakan partai-partai yang lain.
Nggak mungkin Bang John jadi juru bicaranya. Begitu, Pak Nil.
Oke, jadi kalau PAN kan jelas nih, jelas dan tegas, artinya menolak LGBT tersebut.
Tapi berarti di statementnya Bang Zul kan ada beberapa fraksi, 5 fraksi, ada dong berarti yang melegalkan LGBT begitu?

Jadi setelah Bang Jul menyampaikan itu, dan intinya memang Bang Jul mengajak semua anak bangsa, apakah itu di LSM, di akademisi, di penggiat agama, maupun di partai politik.
Itu ayo sama-sama kita hadapi LGBT ini secara bersama-sama.
Dan ketika Bang Jul menyampaikan bahwa 5 parpol menolak LGBT, maka setahu kami dari beberapa media yang kami pantau.
Teman-teman kami, fraksi-fraksi yang lain juga menyampaikan hal yang sama seperti PAN bahwa mereka tidak setuju dengan LGBT.
Artinya kami bersyukur bahwa fraksi-fraksi di DPR dengan sekarang sampai sekarang dengan lantang mengatakan bahwa menolak LGBT.
Itu artinya ada hikmah di balik pernyataan Bang Jul itu sekarang.
Hikmahnya apa tuh?
Yang

Hikmahnya semua orang menampakkan diri, apa namanya, komitmennya untuk tidak dengan.

Semua partai politik, semua fraksi dengan terang benderang, dengan kompak yang selama ini mungkin produk-produk DPR itu dianggap tidak pro rakyat.
Kemudian kepercayaan rakyat kepada DPR begitu menurun.
Nah, dengan adanya isu LGBT, semua fraksi sekarang kompak mengatakan terang benderang tidak dengan LGBT.
Nah, itu yang saya bilang tadi, makna atau hikmah di balik itu.
Jadi ketika Bang Yong menyampaikan lima yang menolak, ya tentu yang lain juga merasa.
Terpanggil untuk menyatakan hal yang sama.
Kompak semuanya, tapi bukan promosi ya, Bang.
Bukan promosi buat 2018 2019 ya?
Nggak ada hubungannya. Ini kan.
Masalah prinsip ya. Ini kan masalah prinsip.
Kehidupan berbangsa dan bernegara.
Bayangkan Mbak, kemarin itu.
Bulan lalu ada pesta seks sama jenis di
Di kota. Minggu kemarin.
Ada di Cianjur yang katanya.
Kota santri ternodai dengan pesta seks sama jenis.
2 hari yang lalu ada.
Orang Depok yang dengan gagah.
Beraninya mengupload videonya.
Untuk disebarkan kepada pelanggannya.
Sudah sangat darurat persoalan LGBT.
Ini. Nah, oleh karena itu.
Ini karena menyangkut keberlangsungan.
Lebih khusus lagi kehidupan.
Bangsa Indonesia, maka tidak ada.
Kaitannya dengan isu popularitas.
Atau politik praktis, nggak ada.
Oke, jadi murni karena perhatian ya.
Kita hadapi secara bersama-sama.
Murni karena menanggapi.
Menganggap bahwa isu ini cukup harus.
Diperhatikan. Tapi pertanyaannya.
Seperti apa sih anggota dewan?
Atau di kalangan dewan menanggapi.
Kan katanya kan masuk dalam revisi.
Jadi begini, Mbak, semenjak ke.
MK memutuskan untuk tidak.
Melayani atau tidak merespon.
Tidak mengabulkan permohonan.
Para pemohon supaya kumpul kebo.
Ataupun LGBT itu.
Ditindak pidana atau dikriminalisasi.
Menjadi seperti publik terbelah.
Seolah-olah MK memutuskan bahwa.
LGBT itu boleh kan?
Sementara kata MK itu ranahnya adalah.
Sekarang memang secara khusus.
Itu akan dibahas.
Di mana salah satu pasalnya itu.
Secara khusus mengatakan bahwa jika saja.
Seorang dewasa yang melakukan.
Hubungan sesama jenis di bawah.
Dengan anak di bawah umur 18 tahun.
Maka itu bisa dipidana 9 tahun. Nah,
Tidak hanya dengan anak di bawah umur.
Pemaknaan itu di kitab undang.
Sesama dewasa pun harus dihukum.
Kemudian apakah selesai dengan dihukum?
Kalau misalkan semua.
Kita pendekatan dengan hukum tentu penjara akan penuh.
Dan setelah mereka keluar dari penjara,
Ya mereka akan kembali lagi dengan rutinitas.
Yang mereka lakukan selama ini. Maka PAN juga mengusulkan.
Supaya negara hadir untuk mengatasi masalah ini secara komprehensif.
Di antaranya melakukan penyembuhan secara medis dan psikologis.
Karena menurut dokter, sesuatu yang disebut dengan LGBT ini adalah.
Bisa disembuhkan, bukan tidak bisa disembuhkan.
Tapi kalau kita hanya sekedar melakukan hukuman penjara.
Itu tidak akan menyelesaikan masalah.
Tentu yang paling penting adalah bagaimana kita menanggulangi.
Secara keseluruhan LGBT ini.
Supaya ya ke depan itu tidak menjadi persoalan bangsa lagi gitu loh.
Fokus dan concern di revisi Undang-Undang KUHP ini artinya?
Hanya menyoroti isu LGBT saja atau juga mungkin ada isu-isu kayak.
Saya kemarin berdialog sama salah satu pimpinan Baleg.
Ada beberapa NGO luar negeri dan bekerjasama dengan NGO dalam negeri.
Itu melobi pimpinan Baleg untuk memasukkan draft LGBT.
Jadi mereka minta.
Diakui.
Dalam kehidupan berbangsa dan bernegara ini.
Nah, itu kan sebenarnya berarti kan ada gerakan yang luar biasa.
Untuk mereka menyampaikan bahwa mereka boleh, mereka halal, mereka sah.
Nah, itu yang harus kita hadapi.
Dan pernah dilansir oleh Prof. Mahfud bahwa.
Dananya sangat besar masuk ke Indonesia.
Untuk mengkampanyekan gerakan mereka.
Nah, itu artinya semua anak bangsa harus sadar.
Nah, dengan adanya pernyataan Bang Jo seperti itu,
Ada terapi kejut yang kami lihat gitu loh.
Jadi semua terperangah, semua sadar bahwa memang di samping narkoba,
Kemudian perekonomian yang lagi sulit.
Ada persoalan yang sangat mendasar di republik ini, yaitu.
Ya masalah LGBT gitu loh.
Oke, jadi semua fraksi sepakat ya, satu suara ya Bang Yandri ya.
Baik, terima kasih Bang Yandri Susanto sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
terima kasih bang yandri